Pemerintahan Jokowi Ma'ruf genap berusia 2 tahun sejak dilantik pada 20 Oktober 2019 lalu.
Selama 2 tahun kepemimpinan, penerimaan pajak mengalami tekanan.
Mulai dari perang dagang, pelemahan ekonomi global, hingga tekanan imbas pandemi COVID-19.
Penerimaan pajak yang tumbuh negatif 19,71 year on year di tahun 2020 disebabkan tekanan ekonomi akibat pandemi COVID-19.
Yang membuat pemerintah turut memberikan insentif bagi sektor usaha yang terdampak COVID-19.
Walau rasio pajak di tahun 2020 rendah, namun penerimaan pajak di tahun 2021 mulai pulih perlahan.
Salah satunya adalah faktor peningkatan harga komoditas seperti batubara dan kelapa sawit seiring dengan perbaikan konsumsi domestik.
Jadi booming komoditas juga ikut membantu pada akhirnya perbaikan dari penerimaan perpajakan.
Meskipun catatannya konsumsi domestik juga berperan penting, industri berorientasi pasar domestik juga berperan penting.
Sehingga pemulihan dari penerimaan pajak ini juga bergantung salah satunya dari kecepatan pemulihan konsumsi di dalam negeri.
menurut bima penerapan undang undang harmonisasi peraturan perpajakan per tahun dua ribu dua puluh dua merupakan langkah tepat untuk mempercepat realisasi penerimaan sektor pajak ke depan
Merupakan langkah tepat untuk mempercepat realisasi penerimaan sektor pajak ke depan.
Terutama berskala kecil dan mengakibatkan inflasi.
Begitu pula dengan rencana teks amnesti kedua, pemerintah seharusnya konsisten dengan komitmen mendorong kepatuhan membayar pajak.
Serta mengoptimalkan basis pajak baru seperti di sektor digital.
Sementara itu, Direktur Eksekutif KOR Indonesia Muhammad Faisal menekankan.
Pemerintah harus berhati-hati menentukan langkah untuk mencapai target penerimaan perpajakan di tengah kondisi ekonomi yang belum benar-benar pulih akibat pandemi COVID-19.
Strategi ke depan ya untuk bisa mengoleksi pajak pada saat ekonomi sudah mulai pulih tapi benar belum betul-betul pulih.
Itu memang menargetkan secara berbeda, secara progresif ya.
Di kalangan atasnya dengan kalangan bawahnya harus betul-betul ada perbedaan yang jelas gitu.
Jangan mengenakan pada barang-barang yang justru menjadi kebutuhan hajat, menjadi hajat hidup orang banyak ya.
Bahan-bahan basic needs, kebutuhan pokok itu dihindari.
Pemerintah optimistis target penerimaan pajak tahun 2022.
Diperlukan kehati-hatian dalam upaya peningkatan penerimaan perpajakan.
Agar tidak backfire atau menjadi bumerang dalam pemulihan ekonomi akibat pandemi.
Tika Beremau, Ilham Aji, Jakarta.